Wah, Lady, saya terinspirasi ini. Jadi nanti anak saya mungkin dinamainnya Putri Indonesia aja.
Bisa jadi ya, karena sangat nasionalis. Jadi kalau ditanya siapa Anda, saya Indonesia.
Jadi sangat bangga memperkenalkan diri sendiri juga membawa nama bangsa.
Tapi kalau misalnya di bulan kemerdekaan memang identik dengan adanya promo-promo nama-nama yang lucu-lucu.
Begitu. Seperti ada yang namanya Agustus juga ada ya, Lady. Begitu. Nah,
Bukan hanya nama unik, pemandangan lucu yang mewarnai pelaksanaan pawai menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-74.
Di Polewali Mandar, Sulawesi Barat.
Di sana ada sejumlah peserta pawai yang didominasi murid taman kanak-kanak.
Yang tampak tertidur di atas becak motor yang ditumpanginya lantaran kelelahan berkeliling kampung.
Seperti inilah kemeriahan suasana pelaksanaan pawai menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-74.
Yang berlangsung di lapangan Kelurahan Mapili, Kecamatan Mapili, Polewali Mandar.
Para peserta yang didominasi murid taman kanak-kanak tampil dengan mengenakan pakaian adat dari berbagai daerah.
Dan aneka macam profesi hingga mengundang perhatian warga.
Tingkah lucu para peserta pawai juga mengundang gelak tawa warga.
Bagaimana tidak, saat pawai berlangsung, tidak sedikit peserta pawai yang tertidur.
Diduga karena kelelahan berkeliling kampung dengan menumpangi becak motor yang telah dihias sedemikian rupa.
Kondisi tersebut membuat sibuk dan bingung para orang tua yang mendampingi anaknya.
Para orang tua terus melakukan berbagai macam cara agar anaknya tidak tertidur selama pawai berlangsung.
Bahkan beberapa orang tua terpaksa ikut naik ke atas becak motor dan ikut berkeliling kampung.
Ikut pawai, pawai kemerdekaan. Tadi pakai baju apa?
Pakai jasku dulu.
Pakai jas. Iya, cita-citanya mau jadi apa?
Tentara. Senang ikut pawai?
Pawai kemerdekaan ini juga menampilkan kebudayaan dan proses pembuatan makanan khas daerah ini.
Bahkan tidak sedikit peserta pawai yang membawa ikan segar sebagai simbol kekayaan alam di daerah ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.